Maaf, Pak, untuk progres kasus dari Ibu Elsa sendiri.
Saya sudah tahu.
Hah, thanks God.
Akhirnya remisi-remisi dari Ibu Elsa sudah disetujui kan?
Dan semoga ini bisa membuat Ibu Elsa tenang, tidak buat keributan lagi.
Oh ya, tolong kamu schedulekan untuk saya ketemu dengan Pak Nino segera.
Bisa di kantornya atau di kantor.
Harapan yang masih selalu aku jaga seolah kamu membacanya.
Karena konon, manusia hidup dari harapan-harapan yang dia bangun.
Di sini aku masih ingin terus hidup demi anak-anak kita.
Sambil terus berharap, Mas. Berharap untuk kamu pulang ke aku dan anak-anak.
Insya Allah, Allah segera mempertemukan kita lagi.
Peluk rindu setiap detik untuk kamu.
I love you suamiku Aldebaran Alfahri.
Kamu gak ngabarin dulu mau ke sini?
Iya, sebenarnya ada yang ingin aku bicarakan sama papa dan mama.
Emang ada apa lagi sama Ricky dan Keisha?
Aku cuma mau menginformasikan aja.
Kalau aku sudah.

aku harap papa dan mama tidak marah atau bertanya soalnya tentang riki dan gesha
karena tujuannya sebenarnya hanya untuk
Tujuannya sebenarnya hanya untuk.
menangkal perilaku riki selama ini
menangkal perilaku riki selama ini
Menangkal perilaku Ricky selama ini.
Dengan aku melakukan tes DNA ini.
Aku punya bukti yang cukup kuat.
Ricky untuk dipenjarakan kalau terus mengganggu, Pak.
Elsa.
Ada benarnya juga.
Apa yang dikatakan sama Nino.
Ricky sudah sangat mengganggu.
Kamu udah pikirin?

Kondisi Elsa nanti setelah dia tahu ini.
Dia pasti kecewa sekali sama kamu, Nino.
Aku rasa tidak ada lagi yang perlu.

Karena aku udah yakin.
keisha itu memang anak aku
aku rasa elsa juga harus terima
Elsa juga harus terima.
aku rasa elsa juga harus terima
makanya aku datang ke sini
makanya aku datang ke sini
Mau informasikan soal ini.
Nantinya tidak akan muncul kesalahpahaman.
Ini toh.
Demi kebaikan kita semua.
Dong.
Selamat ulang tahun ya, Mas Randy.
Mungkin kado ini biasa aja.
Tapi harapan aku dengan kado ini.
Yang kamu jalanin.
Karena sejatinya bertambah angka di hari ulang tahun.
Kurang waktu di dunia. Happy birthday, Mas Randy.
berkurang waktu di dunia
selalu inget waktu waktu bersama kami
Selalu ingat waktu-waktu bersama kamu. Rasanya.
Saat memutuskan putus dulu, terlalu tergesa-gesa.
Dan aku sedikit menyesal.
Tapi saat itu emang semuanya serba mendesak dan aku ngerasa lelah banget.
Kok malah telepon sih?
Bisa gitu ya?
Berarti kamu belum tidur ya?
Udah mau tidur sih.
Tapi ada yang telepon.
Wah, saya ganggu dong.
Yaudah, kamu istirahat aja ya.
Nanti lagi aja teleponannya.
Nggak ganggu sama sekali.
Kok langsung dimatiin gitu sih?
Katanya kan kamu mau tidur.
Gak apa-apa, aku tidurnya bentar lagi aja. Ada apa?
Nah, itu dia.
Sebenarnya sih nggak ada apa-apa.
Dan.
Kamu yang diem dari tadi.
Papa liatin diem terus.
Kamu mikirin apa yang Nino bilang semalam ya?
Aku bener-bener cemas sama niatnya Nino.
Kenapa kan maksudnya Nino bagus, baik.
Tujuannya dia untuk menghentikan Ricky.
Supaya nggak ganggu terus, Ma.
Kalau nggak gitu gangguin terus.
Ya, tapi kalau.
Ma, Nino itu udah yakin.
Bukan anaknya Ricky.
Kalau ternyata bukan gimana?
Kemungkinan itu akan selalu ada, Pak.
Ya, Nino dan kita semua mengharapkan.
Sesuai, Keisha itu anaknya Nino.
Tapi kita kan nggak tahu.
Kalau kita meyakinkan sesuatu baik.
Insya Allah hasilnya juga akan baik.
Ya, insya Allah.
Ya, aku juga berharapnya seperti itu sih.
Oh, dari tempat handphone service yang kemarin ya?
Jadi agak lama karena spare partnya belum datang.
Handphone kamu itu harus nginep beberapa hari lagi.
Karena spare partnya itu belum datang.
Kayaknya mereka kehabisan apa gimana, aku nggak ngerti.
Emang banyak banget yang rusak apa handphone handphone?
Taruh sana aja lah.
Nggak apa-apa, kita tunggu aja sampai handphonenya.
Udah bener-bener jadi.
Nanti tolong saya dikabarin ya, Pak.
Terus gimana nanti kalau ada orang yang mau hubungin kamu?
Handphone kamu gak ada.
Ada handphone kamu kan?
Kita kan sama-sama terus.
Orangnya nelponnya ke handphone aku.
Aku juga nelfon mereka dari handphone ini.
Jadi sama aja.
Aku udah kasih tau juga Pak Thomas nomor telepon kamu.
Saya permisi dulu, Pak.
Mau ngapain lagi datang ke sini?
Gue udah males sama lo, Rick.
Gak nanya kabar gue dulu.
Kemarin gue keceplosan soal.
Baju Lebaran Keisha ke Nino.
Ini maksudnya apa sih, Rick?
Duduk dulu ya.
Ya lo tenang dulu, Sa.
Gue. Jelas.

Mancing emosi gue.
nah itu itu
Anaknya, Rick. Dan emang.
Jelas-jelas gue udah nunjukin buktinya ke lo kan.
Jadi kemarin gue ketemu sama Nino.
Gue kepancing emosi, Sa.
Gue bilang baju Lebaran Keisha itu gue yang beli.
Rick, beban hidup gue itu udah berat loh.
Jadi jangan nambah-nambahin.
Atau lo bilang lo nerima barang itu karena nggak mau disamperin sama gue lagi.
Yang penting gue udah brief ke Elsa.
Bangun.
ya udah lah ya
Jangan.
Oh, lucu banget.
Bagus-bagus ya, pinter kamu milihnya.
Tuh, kalau udah bagus-bagus peralatan sekolahnya berarti belajarnya juga harus makin rajin.
Harus makin pintar.
Oma percaya kok, Rena kan anak yang pinter.
Jadi nanti sekolah sudah masuk SD harus lebih pintar, lebih rajin, dan semangat.
Itu yang penting ya.
Mama percaya sama kamu, Rena.
Aku kan mau kayak mama, pinter dan kuat.
Mama, kapan aku masuk sekolah?
Kalau nggak salah minggu depannya sayang.
Nanti aku satu kelas lagi gak sama Juana, Ma?
Sampai sekolah nggak ya? Pegang.
Gimana?
Kayaknya lagi ngambek banget.
Tapi udah dibikinin susu, sekarang udah tenang.
Ternyata lumayan pegel juga ya, Pak.
Kalau anak rewel.
Ya, ya begitulah.
Masa kanak-kanak itu nggak akan bisa kita lupakan.
Tapi dulu aku nggak rewel kan, Pak?
Kamu dulu. Rewel juga.
Lebih rewel dari Keisha.
Sudah kamu sampaikan ke Pak Surya sama Bu Sarah?
Itu udah sih, Pak.
Cuman memang mereka reaksinya agak sedikit khawatir, terlebih Mama Sarah.
Jadi Bu Sarah beneran setuju?
Belum bisa diartikan setuju juga, Pak.
Soalnya kelihatan banget mereka kayaknya masih mikirin soal Elsa-nya.
Tapi sebenarnya kan niat aku bukan meragukan, lebih kepada pembuktian biar si Ricky.
Udahlah, nggak usah ganggu ganggu kita lagi.
Papa ngerti semua itu, Noh.
Kalau Bu Sarah seperti itu.
Tapi tujuan kamu kan baik, ya.
Jadi Bapak mohon semua ini jangan semakin memperkeruh persoalan.
Enggak lah, Pa.
Ya, ntar pelan-pelan aku juga coba cari situasi yang tepat untuk melakukan itu semua.
Pada saat semuanya udah bisa mengerti soal ini.
Papa juga gak usah mikirin, mending papa fokus mama dulu aja sekarang.
Kamu udah tahu kan, no?
Papa sama mama tuh udah sayang banget sama Keisha.
Susah untuk dipisahkan.
Ya, aku tahu semua juga sayang, Pak.
Insya Allah deh.
Ya, aku satu kelas lagi sama Joanna.
Terus aku juga punya teman baru, mah.
Nanti kalau misalkan Rena sudah masuk sekolah, pasti Rena temennya banyak sekali.
Rena kan sekarang kelas 1.
Nanti Rena punya kakak kelas.
Itu namanya kakak kelasnya Rena semuanya.
Nah, nanti kalau Rena naik kelas 2, Rena juga punya adik kelas yang di kelas 1 itu.
Jadi temennya tambah banyak sekarang Rena.
Aku jadi gak sabaran mau masuk sekolah.
Oh, jadi nggak sabar ya.
Sayang, ini kan memang.
Harinya buat Rena sama Askara.
Tapi seperti mama ada pekerjaan dulu.
Tapi kalau misalnya Rena nggak bolehin nggak apa-apa.
Bener gak apa-apa mama kerja dulu sebentar.
Tapi jangan lama-lama ya, Ma.
Iya, nggak lama-lama, sebentar sekali.
Din, mama tuh senang sekali sih.
Kamu bisa mengajarkan Rena sama Askara cara bersikap dan juga sopan santun.
It's a good one.
Lama karena aku aja pasti minta anak-anak untuk.
Mau ngelakuin sesuatu juga harus izin juga sama aku.
Ini kan juga masalah pekerjaan ya.
Aku juga memberikan mereka pengertian.
Badan aku gak cuma buat mereka juga.
Ada pekerjaan, ada punya tanggung jawab juga.
Dan lagi pula aku juga ngasih tahu mereka mama ngelakuin ini semua kan juga untuk masa depannya mereka semua.
Iya sih, betul.
So, hebat kamu.
Perempuan yang hebat, mama yang hebat.
Mama juga lebih hebat dari aku, Ma.
Membesarkan Mas Al sampai punya perusahaan, perusahaan almarhum papa.
Dan bertahan sampai sekarang.
Dan sekarang kamu penerusnya, sayang.
Sana cek kerjaan dulu.
Sebentar ya, sebentar ya sayang ya. Sebentar ya nak.
sebentar ya nak
Nanti kamu sekolah yang pintar, sekolah yang rajin.
Oke, biar mama seneng.
Majalah Storm mengajukan permintaan wawancara lagi.
Kalau aku mau diwawancara dan majalah ini dipasarkan di seluruh dunia.
Mungkin kamu bisa baca dan bisa melihat, Mas.
Kalau aku bisa menghandle perusahaan dan aku bertahan hingga saat ini.
kamu untuk kembali
Entahlah apa pun yang ingin aku lakuin.
Tujuan aku selalu kamu, Mas.
Apa pun tentang kamu.
Agar kamu bisa kembali sama kami.
Besok kita ketemu di kantor saya.
Dan tolong hubungi sekretaris saya.
Felis untuk jadwalnya.
Nanti akan saya beritahu ke Felis.
Kenapa Keisha selalu ngumpet dan lari menjauh dari gue gitu?
Padahal dari jauh Keisha senyum-senyum ke gue.
Aduh, ada apa ini?
Kok gue jadi kepikiran Keisha akhir-akhir ini?
Gue kangen banget sama Keisha.
Udah malah gue juga gelisah lagi gara-gara ulahnya Ricky.
Gue bener-bener udah gak tahan di sini.
I want to inform you we have received all the latest product and we are certified. My
Team is developing a new product for Asian teenagers.
So we will share it with you.
As soon as possible ya.
Semoga ini bisa menjadi salah satu ikhtiar aku, Mas.
Dalam mencari kamu.
Keisha mau pamit, Oma.
Mau ikut papanya ke kantor.
Pamit dulu sama Oma ya.
Sama Oma.
Keisha pergi gara-gara oma sakit ya, sayang?
Apa ya gara-gara mama sakit ya?
Ya enggak dong, Oma ya.
Pergi ke kantor ikut papanya supaya.
Oma bisa istirahat total di rumah.
Keisha jadi bisa main sama papanya di kantor.
Keisha, nanti kalau Oma udah sehat.
Mandi bola, terus main masak-masakan.
Petik bunga ya sayang ya.
Udah agak baikan sih, cuma masih lemes noh.
Iya dong, biar.
selamat pagi bu andien
Selamat pagi, Bu Andin.
Selamat pagi, Bu.
selamat pagi bu
Tim dari majalah Strong sudah datang ke sini.
Dan sekarang sedang menunggu di ruang tunggu, Bu.
Oh yaudah kalau gitu langsung.
Antar ke ruangan saya aja.
Tapi saya siap-siap dulu sebentar ya.
Oh ya, untuk Jack.
Dia udah berangkat, Bu, tadi pagi.
Dan nanti dia akan update tentang cuaca di sana.
Untuk influencer yang namanya Saraswati itu menurut saya feedbacknya sangat bagus sekali ya.
Kamu tolong hubungin dia.
Dan kita harus melakukan photoshoot supaya nanti fotonya saya mau taruh di billboard juga.
Oh, baik, Bu.
Ada lagi yang perlu saya bantu?
Terima kasih, Pak Randy.
Kemarin kan gak jadi beli perlengkapan sekolahnya Rena.
Ya walaupun Rena gak minta.
Tapi kan paling tidak.
Aku bisa ngasih sesuatu di awal sekolahnya Rena.
Kita beli perlengkapan sekolahnya Kakak Rena ya.
Tapi sebelumnya kita mampir dulu ke mama.
Nanti ketemu sama Elsa, aku coba ngomongin soal tes DNA.
Biar Elsa nggak khawatir atau stres soal ini.
Mereka adalah dua putriku yang cantik.
Aku sangat berharap mereka bisa tumbuh sama sama dan saling menyayangi.
Jadi putri-putri aku yang pintar dan cerdas.
Amar Mahendra ada ngubungin ke sini nggak?
Datang ke sini gitu?
Kalau ada, pasti dikasih tahu Elsa.
Tidak mungkin, kami tidak kasih tahu kamu.
Ya takutnya aja sih, takutnya Pak Amar udah telepon ke lapas tapi petugas lapas lupa buat ngasih tahu ke saya.
Terus mungkin aja dia datang ke sini, tapi saya nggak bisa karena saya lagi tidur.
Kan bisa aja.
Kamu ini lagi di tahanan, bukan di rumah. Yang kalau ada tamu, pelayan kamu nggak berani gangguin kamu tidur.
Aduh.
Aduh, nasib kasus gue jadi gimana nih sekarang?
Maaf, Pak, untuk progres kasus dari Ibu Elsa sendiri.
Saya sudah tahu.
Akhirnya remisi-remisi dari Ibu Elsa sudah disetujui kan?
Dan semoga ini bisa membuat Ibu Elsa tenang, tidak buat keributan lagi.
Oh ya, tolong kamu schedulekan untuk saya ketemu dengan Pak Nino segera.
Bisa di kantornya atau di kantor kita. Oke?
Baik, Pak, saya akan segera menghubungi Pak Nino untuk bisa bertemu dengan Bapak. Oke.
Oh, satu lagi, Ricky.
Gimana? Kamu sudah mendapatkan laporan tentang Ricky?
Sudah saya email ke email Bapak semuanya.
Kalau begitu saya permisi, Pak.
Saya akan mengurus semua.
Untuk schedule Bapak hari ini.
Lurusin rambut kamu.
Kamu ngelamun dari tadi?
Sampai gosong begitu, Ma.
Maafin aku ya, Pa.
Aku gak sadar sama sekali, untung kamu datang.
Untung Papa belum berangkat ke Coffee City, Ma.
Aduh, nih kamu goreng bumbu apa goreng wajan tuh?
Kamu kenapa sih?
Ya tadi mungkin karena.
Aku bengong, jadinya aku sampai nggak sadar.
Kamu mikirin apa sih?
Aku mikirin Nino.
Gimana kalau sampai
Nino bener-bener mau ngelakuin niatannya dia itu.
Jangan ngelamun lagi.
Serahin semuanya sama Allah.
Bismillah, semuanya baik-baik aja.
Nah, daripada kamu ngelamun, mikirin enggak enggak.
Gimana kalau kita ke tempatnya Elsa?
Iya, bentar lagi mama datang kok.
Sabar, udah gak sabar ya kamu sayang.
Sayangnya mama ya Allah.
Mama kangen sama Keisha.
Mama pengen peluk kamu terus kayak gini.
Mainannya tuh boneka.
Aku lagi gak tenang.
Aku habis mimpi buruk, no.
Mimpi buruk soal apa?
Setiap aku mau deketin Keisha, Keisha selalu pergi.
Aku deketin lagi, Keisha pergi lagi.
Aku jadi nggak tenang sekarang, aku takut.
Namanya mimpi itu kan bunga tidur.
Kata orang, apa yang terjadi di mimpi nggak akan terjadi di dunia nyata.
Ya, aku berharapnya kayak gitu juga sih, No.
Semoga mimpi aku itu nggak terjadi dan cuma bunga tidur aja.
Sebenarnya ada satu lagi yang buat gue jadi overthinking.
Soal baju lebaran Keisha.
Semoga Nino gak mengungkit itu.
Oh ya, Sa.
Ada yang ingin aku omongin sama kamu.
Ya, soal Keisha nggak tahu belakangan ini.
Baik-baik aja sih, cuman.
Suka tantrum gitu.
Nak, kamu kenapa, nak?
Kangen ya sama mama ya?
Maafin mama ya, mama gak bisa di sebelah kamu, jagain kamu.
Dia pasti kangen sama aku, no.
Sepertinya aku harus menunggu sebentar dulu.
Untuk menyampaikan niatku ke Elsa soal tes DNA ini.